Ya, tahun monyet api telah berganti dengan tahun ayam api.
Lalu bagaimana karakteristik serta prediksi-prediksi bagi tahun ayam api ini?
Kita lihat informasinya.
Ini di tahun 2003.
Ternyata tahun ayam api diprediksi akan memiliki banyak sekali tantangan.
Api menghancurkan logam dan hubungan destruktif ini berarti tantangan ganda sepanjang tahun.
Namun cahaya dari api menyiratkan harapan dan juga transformasi bagi mereka.
Yang tahu bagaimana bertindak secara harmonis dalam suatu keadaan.
Lalu, mengapa disebut dengan ayam api?
Ternyata ayam jantan ini merupakan hewan komunal.
Hewan komunal itu antara lain adalah bernilai seperti menunjung tinggi nilai kebersamaan.
Itulah mengapa pada tahun Ayam Api 2017 ini disarankan untuk membentuk kemitraan sebanyak-banyaknya.
Dengan rekan bisnis, serta tidak ada salahnya untuk menandatangani kontrak-kontrak bisnis sebanyak mungkin.
Mungkin bagi Anda yang sedang melakukan.
Perjanjian kontrak bisnis ada saatnya di tahun ini Anda melakukannya, tetapi tetap harus berpikiran jernih.
Dan membaca secara teliti begitu agar Anda tidak mengalami kerugian begitu.
Lalu bagaimana dampak tahun ayam api ini terhadap siu-siu yang ada di penanggalan Cina ini?
Untuk sio kelinci sendiri, kita mulai dari sio kelinci atau sio tikus maksud saya.
Nah, ini yang diprediksi tidak akan mengalami keuntungan besar.
Jadi diharapkan Anda yang bersio tikus tidak terlalu
Terbuai dengan investasi yang tentunya beresiko.
Dan bagaimana juga dengan shio kerbau begitu yang lahir di tahun 1973, 1985, 1997 dan juga 2009.
Dan untuk sio kerbau ini disarankan agar Anda berhati-hati dalam mengeluarkan uang.
Dan pastikan untuk mengusahakan untuk menabung.
Jadi Anda jangan boros.
Bagi Anda yang bersio harimau yang lahir pada tahun 1974, 1968, 98 maksud saya.
dan juga di tahun dua ribu sembilan
2010 tentu sepertinya memiliki keberuntungan yang cukup baik.
Namun apabila Anda tidak dapat mengontrol hasrat impulsif berbelanja,
Maka resiko kerugian finansial menanti Anda.
Ini khususnya untuk para wanita yang hobi berbelanja.
Kita akan beralih ke CEO selanjutnya.
Nah, ini yang tadi saya katakan shio kelinci yang lahir pada tahun 1975, 1987, 99 dan juga tahun 2000.
Di mana shio kelinci mungkin mudah mendapat uang pada tahun ayam api.
Jadi Anda beruntung.
Namun mudah juga ini mengalami kerugian.
Maka hati-hatilah dengan pengeluaran.
Nah, selanjutnya bagi Anda yang bersiu naga begitu, yang lahir tahun 1976, 88, 2000 dan juga 2012 begitu.
Anda akan mendapat sedikit tantangan dalam bidang pengeluaran.
Jadi Anda bersiap-siaplah karena diprediksi pengeluaran untuk kebutuhan sehari-hari Anda akan bertambah.
Nah, selanjutnya ini ada shio ular.
Itu gambarnya lucu juga ya.
siu ular yang lahir tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan dua ribu satu
dan juga dua ribu tiga belas
Dan ini meski memiliki keberuntungan percintaan yang cukup baik.
Nah, ini masalah percintaan Anda baik ternyata.
Namun sio ular akan mendapat tantangan di bidang keuangan.
Nah, jadi bijaklah untuk mengelola keuangan Anda.
Kita akan lanjutkan ke CEO selanjutnya.
Ini dia shio kuda.
Terlihat seperti kuda kan?
Nah, ini shio kuda.
Di tahun ini adalah salah satu tahun keberuntungan juga.
Apabila Anda mendapat kemudahan finansial.
Maka berhati-hatilah dengan pengeluaran Anda.
Ini rata-rata memang Anda harus berhati-hati dengan pengeluaran Anda.
Lalu kita lanjut untuk shio selanjutnya.
Di sini ada siu kambing.
untuk anda yang lahir pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh sembilan seribu sembilan ratus sembilan puluh satu dua ribu tiga dan juga dua ribu lima belas
Ini Anda akan mendapatkan perhatian dalam bidang finansial.
Kurangilah untuk pengeluaran-pengeluaran yang dirasa tidak perlu.
Ataupun tidak terlalu penting begitu.
Bagi Anda yang bersiu kambing tersebut.
Dan hampir sama dengan sio monyet.
Suyomonya juga seperti itu.
keuangan anda juga sama
Anda di tahun ini akan diprediksi stabil.
Tapi tetap saja Anda tetap harus berhemat.
Dan juga menjaga keuangan Anda.
Kita akan lanjut ke CEO selanjutnya.
Di sini ada sio ayam.
Nah, ini kebetulan sio ayam juga ini.
untuk anda yang lahir pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan seribu sembilan ratus delapan puluh satu seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga dan juga di tahun dua ribu lima belas
Mungkin akan mendapat sedikit tantangan dalam hal karir.
Nah, ini Anda pun perlu lebih cermat lagi.
Dalam mengambil.
Keputusan-keputusan yang Anda akan lakukan nantinya.
Secara umum bagi sio ayam.
Ya, sama seperti dengan shio-shio lainnya juga.
Anda juga tetap harus berhemat.
Dan juga berhati hati dalam melakukan.
Ataupun mengerjakan sesuatu.
Sedangkan untuk shio anjing.
ini untuk kelahiran tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh seribu sembilan ratus delapan puluh dua seribu sembilan ratus sembilan puluh empat dan juga tahun dua ribu enam
Akan banyak mendapat kesempatan baik.
Untuk meningkatkan pendapatan.
Namun jika terlalu tamak,
Mungkin akan mengalami nasib buruk.
Nah, ini yang terakhir.
Ini sesuai dengan sio saya.
Ketahuan dong ini.
Saya lahirnya tahun berapa.

71 83 95 2007. Mungkin saya lahir tahun 95.
Dan ini untuk shio babi.
Cobalah lebih cermat melihat pasar.
Terutama bagi yang berkarir sebagai pengusaha.
Karena diprediksi akan mendapat keuntungan yang besar.
Itulah prediksi tahun ayam api di tahun 2017 ini.
Semoga harapan dan juga keinginan Anda segera terwujud.